Aku ikut.
Teguh ini baru sampai loh.
Masa udah diajak ke kantor sekarang?
Sampai lupa nawarin tuh.
Bingung. Sebentar lagi kita bakal punya dua adik yang usianya
Nanti ketika mereka tumbuh remaja, ketika mereka membutuhkan biaya yang besar, kita
Berdua juga sudah berkeluarga. Jangan.
Kita punya masalah, kita pikirin jalan.
Dasar menantu nggak tahu diri.
Tapi beranak terus.
Ini nggak bisa, mah.
Ini cuma pertolongan sesaat.
Si kembar nggak bisa ditolong dengan pertolongan sesaat.
Akang harus bergerak.
Kembar nggak bisa ditolong dengan pertolongan sesaat.
Akang harus bergerak.
Kita nggak bisa hidup dari pertolongan emak terus.
Akang harus cari cara.
Pasti ada caranya.
Ngapain lu di sini?
Pasti bebannya berat banget.
Sampai-sampai hal ini dirahasiain dari kita.
Ya kita ngomong kalau kita udah tahu.
Kalau mama makin kacau gimana?
Justru sebaliknya kalau menurut gue.
Lu, Indri, anak-anaknya mesti mereka urus.
Sekarang malah mikirin urusan mereka.
Udah dibantu sama Oma.
Sekarang anak-anak ikutan bantu.
Makin beban pikiran mereka.
Gimana kalau beban pikiran mereka malah justru makin ringan?
Ya udah lu kasih tau aja kalau gitu.
Lo berani nggak ngambil resikonya?
Silakan kalau berani.
Dulu kita selalu terbuka.
Nggak pernah ada yang dirahasiain.
Sekarang semuanya penuh rahasia.
Kita nggak siap kedatangan sesuatu yang baru.
Gua, elu, Indri.
Semuanya merasa terusik.
Karena kita takut kemapanan kita diambil.
Lu selalu merasa bertanggung jawab untuk semuanya.
Lu takut suatu saat nanti harus membiayai mereka.
Karena lu pasti udah punya keluarga.
Sayang dari.
Karena mereka adik-adik gue.